Tim Ombudsman Republik Indonesia melakukan inspeksi mendadak atau sidak ke Lapas Sukamiskin Bandung, Jawa Barat pada Kamis malam.
Dalam sidak kali ini, petugas mendapati kamar mantan Ketua DPR Setya Novanto berukuran lebih besar dari kamar narapidana lainnya.
Dilansir dari laman detik.com, sidak yang dipimpin oleh anggota Ombudsman RI Nini Rahayu bersama kepala perwakilan dari 11 asisten ini.
Petugas juga mendapati sel Novanto memiliki sejumlah fasilitas mewah.
Bahkan petugas mendapati mantan bendahara Partai Demokrat M. Nazaruddin tengah berada di kamar Setya Novanto saat sidak berlangsung.
Kita sudah terhubung dengan Nini Rahayu, anggota Ombudsman yang memimpin sidak ke sel Novanto di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Selamat sore Bu Nini.
Selamat sore, Mas Yuda. Ya.
Bu Nini, bisa Ibu ceritakan hasil temuan saat
Sidak yang dilakukan di Lapas Sukamiskin.
Ya, sidak yang saya lakukan kan sebetulnya bukan hanya di Sukamiskin ya, kemarin itu ada 3 lapas yang saya sidak.
Nah, ketika saya bandingkan gitu dari Lapas Banceuy, Lapas Wanita, dan Lapas Sukamiskin yang ketiganya di wilayah Provinsi Jawa Barat.
Saya melihat ada diskriminasi ya di internal penanganan.
Narapidana di sana gitu.
Jadi di Lapas Sukamiskin ini yang memang kamarnya itu modelnya kan satu orang satu ya, beda dengan lapas lainnya.
Tapi kamar-kamar ini nampaknya berbeda-beda antara satu dengan yang lainnya gitu.
Saya coba acak saja masuk di beberapa kamar yang saya tahu nama-nama yang ada di sana gitu.
Dan nampaknya memang berbeda-beda.
Jadi mulai yang kalau diperhatikan kamar yang biasa saja itu ya yang asli itu ya biasa aja gitu.
Walaupun dia satu kamar satu orang, tapi ya fasilitasnya memang biasa gitu.
Nggak ada wallpaper, nggak ada kasur yang mewah gitu.
Nggak ada gitu.
Tapi memang ada beberapa yang berbeda, termasuk ruasnya dan modelnya.
Nah, ombudsman kan penting.
Memastikan bahwa setiap orang penghuni lembaga pemasyarakatan sebetulnya jangan sampai terdiskriminasi berbeda lah ya dengan orang-orang di luar lapas.
Itu yang pertama.
Yang kedua, orang-orang yang di dalam lapas sendiri juga harusnya diperlakukan sama.
Tidak diperlakukan berbeda.
Nah, ini ada perlakuan yang berbeda-beda antara satu napi dengan napi lainnya.
Menurut saya ini tindakan diskriminatif yang seharusnya.
Tidak boleh dilakukan.
Yang kedua, juga ada persoalan prosedur ya.
Jadi mestinya kan kalau di lapas lainnya, dua lapas yang saya kunjungi kemarin itu pukul 5 sore ya semua napi sudah kembali ke kamar dan digembok dari luar.
Nah, di Sukamiskin ini tidak begitu.
Jadi tidak ada gembok.
Gemboknya itu hanya ada di Selasa.
Di pintu selasar saja.
Di masing-masing kamar itu tidak digembok.
Sehingga penghuni ya dengan mudah keluar masuk kamarnya gitu.
Ini juga menurut saya SOP-nya yang tidak dijalankan dengan baik gitu.
Lalu juga saya melihat ada, memang di kamar-kamar itu tidak ada televisi ya.
Karena kan ini yang kami lakukan itu sebetulnya tindak lanjut dari beberapa waktu yang lalu itu.
Itu sih Mas Yuda.
Iya, Bu Dini, kalau saya lihat dari foto yang ada di detik.com maupun mungkin sudah beredar di media sosial lain,
Setia Novanto ada di sana dan menyambut Ibu dan tim Ombudsman.
Lain. Lalu adakah tanggapan Setya Novanto mengenai kondisi ruangan ataupun sel di mana dia tinggal yang jauh lebih baik boleh jadi dibandingkan dengan yang lain?
Ketika mungkin Ibu bertemu dengan dirinya di sel waktu di Sukamiskin saat itu, Ibu?
Ya, sebetulnya Pak Setya Novanto tidak tahu persis kedatangan kami kan.
Jadi ya kaget aja sih lihat kami datang.
Karena sempat tidak tahu kami itu siapa.
Tiba-tiba malam-malam datang.
Malah dikira dirjen lapas.
Jadi juga nggak tahu kedatangan kami.
Saya cuma melihat saja gambar apa kondisinya gitu.
Karena kan 2 bulan yang lalu sebetulnya sesuai yang disampaikan oleh Bu Dirjen.
Lapas Sukamiskin akan berbenah.
Dan ya inilah pembenahan yang sudah dilakukan nampaknya masih sedang berproses.
Nah, mudah-mudahan kita berhasil.
Dari sidak yang dilakukan oleh Ombudsman ini menjadi catatan bagi lapas untuk segera melakukan pembenahan secara menyeluruh, Mas, saya kira.
Ya, Bu Nini, terakhir adakah rekomendasi dari pihak Ombudsman terhadap temuan yang kemarin sudah dilakukan?
Pada saat sidak ke Lapas Sukamiskin, beberapa variabel tadi Ibu katakan mengenai diskriminasi dalam perlakuan para narapidana dalam lapas sendiri.
Kemudian juga SOP yang boleh jadi dilanggar.
Karena ada anggota.
Jadi saya kira kemarin sudah saya sampaikan ya, ada tiga tindakan maladministrasi ya di dalam pelaksanaan di Lapas Sukamiskin kemarin.
Ada terlihat betul itu diskriminasinya antara satu kamar dengan kamar lainnya.
Ada prosedur yang tidak dipatuhi dan ada indikasi tindakan yang tidak patut ya.
Karena ada beberapa barang yang sudah saya.
Konfirmasi ke Kalapas kalau itu bantuan atau sumbangan dari para napi, misalnya televisi besar atau televisi plasma yang ditonton bareng-bareng itu tidak disediakan oleh lapas.
Menurut saya itu juga saya kira tidak tepat lah ya.
Nah, saya minta supaya ini dilakukan pembenahan dan Pak Kanwil berjanji pagi ini tadi akan ke sana.
Karena kebetulan menurut beliau, beliau juga baru sehingga belum sempat melihat kondisi di Sukamiskin.
Jadi saya kira kita tunggu janji beliau untuk melakukan pembenahan gitu.
Dan nanti kami akan datang lagi untuk melihat situasinya.
Karena kemarin juga ada beberapa napi yang tidak ada di tempat.
Ya, saya tanya karena di rumah sakit saya.
Katanya juga sedang dalam perawatan.
Mudah-mudahan lah Mas, kita berharap ada apa namanya upaya yang menyeluruh dalam rangka untuk.
Penegakan hukum di lapas ini.
Sehingga bisa berjalan dengan baik.
Baik, Ibu Nini Rahayu, terima kasih untuk waktunya.
Untuk perbincangan bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, Ibu.